Pencarian fakta terkait bentrok antara polisi dengan FPI yang berujung pada tewasnya 6 anggota FPI terus dilakukan.
Dini hari tadi Bareskrim Polri menggelar rekonstruksi di 4 tempat, sementara Komnas HAM memanggil Kapolda Metro Jaya.
Peristiwa yang terjadi pada 7 Desember lalu masih menimbulkan tanda tanya, di antaranya mulai dari klaim kronologi yang berbeda.
Dari kedua pihak hingga soal dugaan kepemilikan senjata api anggota FPI dan juga dugaan penyalahgunaan senjata api oleh polisi.
Kita bahas malam ini bersama narasumber yang sudah bergabung secara virtual.
Saya sapa dulu Mas Beka Ulung Hapsara, Komisioner Komnas HAM.
Mas Beka, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Selamat malam, Mbak. Terima kasih.
Mas Beka, Komnas HAM sudah melakukan penyelidikan independen sejak peristiwa ini 7 hari lalu.
Seperti apa penyelidikan yang sudah dilakukan Komnas HAM, Mas Beka?
Ya, terima kasih. Memang sejak kejadian hari pertama begitu kami langsung membentuk tim.
Karena kebetulan kami sedang sidang paripurna, artinya seluruh komisioner itu hadir.
Dan kemudian memutuskan untuk membentuk tim merespon meninggalnya 6 anggota FPI tersebut. Begitu.
Terus kami sudah meminta keterangan dari FPI, terus kemudian memeriksa saksi-saksi.
Kemudian memanggil Jasa Marga.
Dan juga tadi siang diakhiri dengan pemanggilan dan atau permintaan keterangan.
Dari Kapolda Metro Jaya dan juga dari Direktur Tindak Pidana Umum.
Barreskrim Kepolisian Republik Indonesia. Begitu, Mbak.
Mas Beka, kalau misalnya dari kronologi, kami tampilkan sekarang kronologi yang kami himpun dari polisi ya.
Yang kami himpun dari polisi berdasarkan rekonstruksi yang berlangsung dini hari tadi.
Kalau misalnya dilihat di situ terutama ada missing link di sini di antara TKP 3 hingga TKP 4.
Di mana kemudian eksesnya adalah.
Tewasnya 6 anggota Laskar FPI.
Sudahkah kemudian Komnas HAM bisa melihat titik di mana kemudian terjadi dugaan pelanggaran HAM itu?
Ya, sampai saat ini kami belum membuat kesimpulan tentang dugaan pelanggaran HAM.
Tapi kami sudah olah TKP dua kali bahkan menyusuri kejadian tempat-tempat di mana kronologi peristiwa itu terjadi. Jadi
Tidak hanya di kilometer 50 saja, tetapi juga kami menyusuri titik-titik di mana sebelum kilometer 50 begitu.
Dan itu yang kami minta atau kami gali keterangannya baik dari FPI maupun dari kepolisian.
Jadi di sini Komnas HAM berupaya untuk mencocokkan kronologi begitu?
Semua dari awal.
Artinya.
Begini, kan keterangan yang pertama datang dari kawan-kawan FPI.
Tentang kejadiannya, detailnya seperti apa sampai kemudian soal penembakannya.
Kemudian ada statement atau rilis dari teman teman kepolisian.
Yang kita tahu semua ada banyak sekali perbedaan.
Nah, tugas Komnas HAM adalah memastikan bagaimana kejadian yang sebenarnya dilihat dari keterangan FPI.
Dan juga keterangan dari kepolisian.
Tentu saja ditunjang dengan bukti bukti yang dimiliki oleh Komnas.
Keterangan dari saksi maupun juga keterangan dari Jasa Marga terkait dengan CCTV yang ada.
Mas Beka, saya ingin mengajak melihat dulu di layar.
Itu kalau misalnya Anda mungkin bisa membaca.
Apakah cukup jelas, Mas PK?
Ya, ini adalah beberapa TKP.
Dari hasil rekonstruksi dini hari tadi.
Jadi yang pertama ada adegan mobil Laskar FPI.
Oh, ini dia yang pertama.
TKP-nya kita lihat dulu yang pertama.
Ya, ini dia menabrak sisi kanan mobil.
Kemudian lalu melarikan diri.
Kemudian mobil Laskar FPI lainnya menghadang mobil petugas.
Empat orang laskar keluar dari mobil.
Menyerang mobil petugas menggunakan senjata tajam.
Kemudian yang berikutnya, polisi mengeluarkan tembakan peringatan dan dibalas dengan tembakan pula oleh dua orang laskar FPI diduga.
Oke, kita lihat yang berikutnya.
Ini ada TKP yang kedua.
Kemudian TKP yang kedua, mobil Laskar FPI disalip oleh mobil polisi.
Lalu mengarahkan senjata apinya kepada petugas.
Kemudian ada aksi kejar-kejaran dan tembak-tembakan terjadi sepanjang 200 meter.
Kemudian mobil petugas terhalang oleh truk dan tertinggal jauh dari mobil Laskar FPI.
Kemudian TKP yang ketiga.
Ini dari hasil kami sampaikan sekali lagi.
Ini dari hasil rekonstruksi dini hari tadi yang dilakukan oleh Barreskrim Polri.
Mobil laskar dikepung mobil polisi lainnya.
Ya, polisi mengepung mobil laskar di pintu keluar rest area.
Kemudian petugas menggeledah mobil Laskar dan menemukan senjata api.
Ketapel.
Kemudian TKP yang berikutnya, TKP keempat adalah kilometer 5.
Tol Jakarta Cikampek.
Lokasinya di dalam mobil petugas.
Jadi ada adegan anggota Laskar hendak dibawa ke Polda Metro namun berupaya melawan petugas.
Dan anggota Laskar hendak merebut senjata api milik petugas lalu ditembak di tempat.
Mas Beka, saya tahu Anda sedang melakukan investigasi.
Internal soal, maksudnya investigasi independen soal ini sendiri.
Tapi kalau misalnya dari kronologi yang disampaikan oleh polisi berdasarkan fakta-fakta yang dikumpulkan dari petugas itu.
Apakah sesuai atau mirip atau Anda sudah mengetahui itu berdasarkan apa yang ditelusuri oleh Komnas HAM juga sebelumnya?
Ya, secara umum hampir sama.
Tapi soalannya adalah gimana meletakkan.
Konstruksi peristiwa itu lebih detail.
Sehingga ukuran ukuran soal tahapan penggunaan kekuatan atau senjata oleh teman teman kepolisian itu menjadi lebih jelas.
Kalau umum ya seperti itu.
Memang ada dari Hotel Novotel, depan Hotel Novotel, terus kemudian masuk jalan tol, terus sampai kilometer 50.
Dan dari kilometer 50 itu ada beberapa peristiwa di dalamnya.
Sampai ke kilometer 51 secara umum garis besarnya sama.
Tapi kami ingin sampai saat ini mengembangkan peristiwa itu lebih detail.
Karena justru di detail itulah yang menentukan.
Termasuk juga bukti bukti yang sudah kami miliki.
Terus kemudian kesaksian baik dari FPI maupun dari masyarakat yang melihat.
Terus kemudian juga dari kepolisian.
Kami konfrontir semua sehingga utuh.
Itu dari situlah kemudian dianalisa.
Tentu saja dengan instrumen hak asasi manusia.
Terus juga dianalisa dengan instrumen di internal kepolisian tersendiri.
Mas Beka, Anda mengatakan tadi soal meletakkan tahapan sesuai ukuran penggunaan kekuatan oleh kepolisian.
Apakah ini soal SOP bertahap yang kita tahu ada soal melemahkan, kemudian melumpuhkan, dan mematikan.
Apakah ada yang miss dari situ?
Ya, itu yang sedang kami cari, Mbak.
Kami belum bisa menyimpulkan.
Tetapi memang ukurannya tiga itu.
Melemahkan, melumpuhkan, dan mematikan.
Terus juga apakah prinsip-prinsip penggunaan kekuatan itu digunakan.
Misalnya soal legalitas, nesesitas, proporsionalitas, kewajiban umum, preventif, dan yang lain sebagainya.
Itu dipakai dalam setiap tahapan atau peristiwa.
Meninggalnya 6 orang anggota FPI ini.
Mas PK, bagaimanapun kan kita tahu di sini beberapa kali pihak FPI mengatakan mereka tidak punya akses kepada senjata.
Dan kemudian yang memiliki senjata adalah kepolisian.
Bagaimana kemudian Komnas HAM bisa mengambil posisi yang independen di sini untuk menengahi klaim-klaim seperti ini?
Karena itu pun kemudian akan menjernihkan.
Semua masalah itu?
Ya, tentu saja kami mencoba meletakkan peristiwa meninggalnya 6 orang itu dalam konteks yang lebih besar.
Dalam pengertian ada rangkaian peristiwa sebelum meninggalnya enam orang ini terjadi.
Itu yang pertama.
Yang kedua kemudian juga memeriksa soal uji balistik.
Baik dari senjata organik kepolisian.
Maupun senjata yang diklaim oleh polisi sebagai senjata kawan-kawan FPI.
Itu saja ada metode tersendiri untuk membuktikan itu.
Dan itu yang akan kita kejar, termasuk juga meminta kepada teman-teman kepolisian untuk transparan dalam hal ini.
Dan itu juga tadi sudah disampaikan pada saat Kapolda datang ke Komnas HAM.
Dan kita sudah mengagendakan juga untuk melihat.
Secara langsung bukti bukti fisik yang ada.
Sehingga nantinya peristiwa itu menjadi lebih terang termasuk dalam soal detil detilnya.
Oke, baik. Mas Beka, kita sekarang jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita diskusikan lagi soal ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas soal kita akan mencari memaparkan ada dua narasumber.
Kami masih membahas soal peristiwa yang terjadi 7 Desember lalu, pencarian fakta terkait bentrok antara polisi dengan FPI.
Saya akan menyapa satu narasumber lagi yang bergabung.
Ada Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas. Pak Beni, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Benny, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Tadi di awal saya sudah menghabiskan satu segmen dengan Mas Beka.
Jadi mendapatkan pandangan dari Komnas HAM dan sejauh apa investigasi yang dilakukan oleh Komnas HAM.
Pak Beni, bagaimana dengan Kompolnas? Hari ini Kompolnas juga mengikuti jalan rekonstruksi dini hari tadi ya Pak?
Ya betul. Jadi kami secara penuh dari mulai jam 23 sampai dengan jam 5 pagi mengikuti jalannya rekonstruksi.
Karena kami ingin tahu lebih banyak bagaimana rangkaian peristiwa itu terjadi.
Dan kami melihat dari.
Barreskrim Polri sendiri begitu transparan karena media boleh meliput secara detail, tahap demi tahap.
Bisa merekam dengan video maupun suara apa yang dijelaskan oleh pimpinan rekonstruksi.
Nah, ini tentunya salah satu bentuk transparansi yang diharapkan.
Nanti ketika publik mendengar atau melihat dari media.
Kemudian.
Ternyata.
Jadi bisa menjadi saksi dalam peristiwa itu.
Kita harapkan partisipasi publik ini kemudian nanti muncul.
Nah, ini yang kita harapkan supaya penyidikan ini bisa cepat selesai.
Kita sama-sama ingin menegakkan keadilan dan kebenaran.
Pak Beni, tapi kemudian sudah ada keluhan dari Kontras salah satunya karena polisi tidak mengundang pihak korban dalam rekonstruksi ini.
Ya, dalam rekonstruksi ini tentunya kita memerlukan keterangan dari saksi-saksi yang sudah diperiksa.
Barang bukti yang sudah ditemukan dan disita.
Kemudian dikonstruksikan kembali menjadi rangkaian peristiwa.
Dan itu yang dilakukan tadi malam.
Jadi kalau kita lihat.
Ketika rilis pertama.
Pak Kapolda kan masih menyebut peristiwanya di kilometer 50.
Tapi ternyata setelah mendengar keterangan saksi-saksi.
Ternyata ada sekian TKP.
Terus berlanjut sampai dengan ke kilometer 51.
Pak Benny, kalau misalnya dari beberapa.
Rangkaian kronologi kami tampilkan lagi.
Kami juga sudah menghimpun.
Kebetulan CNN Indonesia juga mengikuti jalannya rekonstruksi yang berlangsung dini hari tadi.
Dari beberapa rangkaian itu kemudian ada satu titik.
Di mana cukup menimbulkan respon dari banyak pihak.
Terutama masyarakat kemudian mempertanyakan yang terjadi peristiwa di TKP keempat.
Yaitu di dalam mobil petugas.
Yang kemudian kita tahu eksesnya adalah.
Yang berada di dalam mobil petugas itu, Pak Beni?
Ini dengan aparat penyidik ini mau terbuka publik.
Boleh meliput secara penuh.
Menunjukkan bahwa kita ingin.
Mengusut kasus ini apa adanya.
Terlepas dari itu dilihat ada kelemahan.
Terlepas dari itu.
Kenapa tidak diborgol dan sebagainya.
Ini memang kondisi dinamika di lapangan.
Kita sempat bertanya juga.
Saya sempat bertanya tentang hal itu.
Bagaimana dinamikanya terjadi di lapangan.
Sehingga mengharuskan langkah seperti itu dan sebagainya.
Nah, pengalaman yang pernah kami alami sama.
Pernah terjadi ketika kami menangani kasus terorisme.
Teroris itu ketika dilepas borgolnya.
Langsung merebut senjata petugas.
Akhirnya dilakukan tindakan tegas dan terukur.
Apa namanya, serangan itu bisa saja terjadi.
Nah, inilah yang kemudian kami sendiri.
Ini tentunya dalam rangka untuk ke depan.
Itu dia juga kemudian yang tadi sempat dibahas juga oleh Komnas HAM.
Sudah disampaikan juga oleh Mas Beka.
Di media dan juga baru saja dalam diskusi sebelumnya.
Komnas HAM juga menelusuri adanya dugaan penggunaan kekuatan.
Yang tidak pada tempatnya oleh polisi.
Ada dugaan SOP yang tidak dijalankan sesuai urutannya.
Melemahkan, melumpuhkan, dan mematikan seperti yang biasanya.
Sesuai dengan peraturan Kapolri itu, Pak Beni?
Ya, tentunya ini kembali.
Kami sebagai pengawas internal juga melakukan hal yang sama.
Untuk kami evaluasi satu persatu.
Untuk kami pertanyakan.
Apakah sudah melalui proses ini?
Ketika mobil dipepet.
Kemudian mereka turun membawa senjata tajam.
Samurai dan apa.
Aparat keluarkan tembakan peringatan.
Tapi kemudian justru direspon dengan tembakan oleh para pelaku ini.
Nah, itu kan bisa dilihat dari seluruh tahapannya.
Kemudian Pak Benny, ada kemudian pertanyaan.
Saya juga himpun beberapa pertanyaan.
Dari di TKP di dalam mobil nih.
Kemudian banyak yang mempertanyakan TKP di dalam mobil terutama Pak Beni.
Karena itu yang kemudian ada ekses kematian.
Sebenarnya ada berapa petugas di dalam mobil itu?
Dan sama juga pertanyaannya dengan Pak Beni.
Pertanyaan publik juga.
Kenapa mereka tidak dalam posisi diborgol?
Jika dinilai membahayakan.
Apakah itu juga kemudian menjadi evaluasi internal?
Ya, tentunya ini menjadi evaluasi internal.
Dan ini tentunya untuk ke depan bagaimana.
Mencegah terjadinya hal-hal yang nanti mengakibatkan ancaman terhadap aparat sendiri.
Seperti yang kita dengar kan.
Ada yang menjambak rambutnya.
Ada yang mencekik lehernya.
Terhadap petugas dan sebagainya.
Baru kemudian petugas berusaha untuk melumpuhkan mereka.
Penuh isi orang.
Nah, itu tentunya bisa.
Segala kemungkinan terjadi.
Jadi kalau misalnya dari Kompolnas sendiri, Pak Beni,
Sebenarnya yang dilihat sekarang.
Dugaannya apakah juga termasuk melihat penyalahgunaan
Senjata api yang mungkin terjadi itu?
Kondisi di lapangan.
Dinamika yang terjadi di lapangan.
Karena kita tidak menyaksikan langsung lah.
Bagaimana mereka menghadapi reaksi spontan dari orang orang ini.
Kemudian bagaimana mereka juga sebelumnya.
Tentunya sudah berusaha untuk minta bantuan dan sebagainya.
Karena jamnya sendiri kan kita tahu.
Jamnya orang tidur.
Jadi mungkin tidak mudah.
Untuk minta backup.
Saya ke Pak Beka sekarang.
Pak Beka, kalau misalnya dari sisi Komnas HAM sendiri.
Yang saat ini sudah melakukan dua kali olah TKP.
Tapi kemudian yang saat ini masih digali lagi dari beberapa saksi.
Saksi Polda Metro Jaya hari ini sudah datang.
Jadi apa yang diharapkan untuk dibuka lebih transparan lagi dari kepolisian?
Yang pertama, dalam kesempatan ini kami ingin mengapresiasi langkah kepolisian.
Artinya terbuka, datang ke Komnas, langsung Kapoldanya.
Didampingi oleh Direskrimum dan juga Irwasda.
Untuk pengawasan internal mereka.
Itu kami hargai.
Terus yang kedua.
Masih memang masih butuh pendalaman beberapa detail.
Misalnya soal mobil begitu.
Tadi Kapolda memberikan keterangan soal mobil.
Termasuk juga hasil rekonstruksi seperti yang tadi disampaikan Pak Beni begitu.
Tapi kami ingin melakukan beberapa pendalaman.
Soal apakah kemudian pelurunya mantul atau tidak.
Terus kemudian kerusakannya seperti apa.
Sehingga gambaran soal mobil yang digunakan oleh baik oleh teman teman kepolisian maupun oleh teman teman FPI itu menjadi lebih jelas.
Itu yang pertama.
Terus juga terkait dengan bagaimana uji balistik juga otopsinya.
Kami masih ingin mendalami beberapa hal terkait hal itu.
Meskipun tadi gambaran secara umum sudah diberikan juga oleh kawan-kawan polisian.
Nah, itu yang kemudian saya sampaikan sebagai detail-detail peristiwa yang harus kita dalami.
Supaya gambaran umum ya.
Atau opini umum dari masyarakat yang selama ini beredar juga bisa dijelaskan dengan lebih detail.
Lebih detail, lebih lengkap, tentu saja didasarkan pada bukti.
Hanya memang begini.
Polisi sudah melakukan rekonstruksi.
Tadi juga sudah dijelaskan secara lengkap oleh teman teman kepolisian.
Tapi di satu sisi kami juga mengantongi.
Keterangan dari kawan-kawan FPI.
Nah, keterangan ini yang kemudian dari kedua belah pihak ini yang akan coba kami lihat secara lebih jelas.
Sehingga lebih lengkap gambarannya.
Dan menentukan mana yang kemudian memang bisa menentukan kesimpulan akhir dari Komnas HAM atau tidak.
Itu, Mbak Putri.
Puzzle mana yang masih perlu, yang masih hilang dari gambaran yang dimiliki oleh Komnas HAM sekarang?
Kalau misalnya apakah di akhir terutama terkait dengan penembakan, dugaan penembakan yang berada di tahap akhir itu?
Ya, terutama kalau kami melihat masih ada yang harus dilengkapi adalah sebelum kejadian.
Sebelum di kilometer 50 dan pasca kejadian.
Artinya dari kilometer 50 sampai 51 gambaran detailnya seperti apa.
Karena terus terang aja yang kita miliki kan versi polisi saja.
Karena apa? Karena korbannya sudah meninggal semua.
Kita tidak mungkin meminta keterangan dari korban.
Nah, pada titik itu kita mencoba meletakkan dalam konteks yang lebih luas begitu.
Lebih besar gitu.
Nah, itu yang puzzle-puzzle seperti itu yang akan kita dalami, Mbak.
Kita sekarang jeda dulu, Bapak-bapak.
Nanti kita akan kembali lanjutkan diskusi ini.
Pak Benny, Pak Beka tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih membahas soal pencarian fakta di balik penembakan bentrok antara anggota FPI dan juga polisi 7 hari lalu pada tanggal 7 Desember.
Saya ke Pak Beni dan Mas Beka sekarang.
Bapak-bapak, kita tahu bagaimanapun kasus ini kemudian tidak hanya soal konstruksi kasusnya saja, kronologinya saja.
Tapi bagaimanapun sekarang sudah tumbuh distrust atau ketidakpercayaan dari publik.
Terkait terutama institusi polisi misalnya.
Jadi ada publik terbelah.
Sebagian sekarang menumbuhkan distrust itu dan akhirnya ada pertanyaan, ada ketidakpercayaan dari rekonstruksi yang dilakukan polisi juga, Pak Beni.
Bagaimana Anda memastikan sekarang?
bagaimana anda memastikan sekarang
Polisi betul-betul kemudian menyajikan fakta dan tidak membangun narasi.
Sekalipun memang itu sudah dijanjikan juga oleh Kabareskrim.
Ya.
Jadi di era disruptif sekarang ini, apa pun masalahnya ketika itu digoreng di medsos, kemudian nanti dibentuk opini tertentu.
itu memang kondisinya menjadi apa membuat masalah
Kondisinya menjadi.
Membuat masyarakat bingung ya. Respon sana, respon.
Ini berbeda dengan dulu.
Sebelum medsos seperti sekarang ini, saya mengalami masa itu ya.
Menangani kasus ya tenang-tenang saja, dalam arti ya sesuai aturan saja.
Tapi sekarang kita dihadapkan pada kondisi itu.
Oleh sebab itu, saya melihat dengan rekonstruksi sangat terbuka itu salah satu langkah.
Tetapi juga kita dihadapkan pada opini yang dibentuk oleh pihak-pihak tertentu.
Yang kemudian mengarahkan ke pembentukan distrust tadi.
Nah, saya yakin dengan hadirnya Komnas HAM,
Juga ikut mencari, ikut menginvestigasi di lapangan dan sebagainya.
Kemudian mendengar langsung dari pihak kepolisian.
Mendengar langsung dari Kapolda.
Sehingga nanti akan ada satu hasil di mana hasil ini berangkat dari fakta.
Bukan berangkat dari katanya atau berangkat dari opini yang dibentuk.
Sekali lagi semua fakta ini akan digelar di pengadilan secara terbuka dan akan diuji.
Bahkan kita tahu kan kadang masing-masing pihak mengajukan ahli untuk mengkonter ahli yang lain.
Nah, inilah marilah kita.
Ikuti sama-sama proses ini berjalan di koridor hukum.
Dan nanti publik akan mendapatkan jawaban.
Kasus ini sudah digelar di pengadilan.
Soal nanti bagaimana hasil dari Komnas HAM.
Kemudian ada penilaian, ada pelanggaran HAM dan sebagainya.
Itu memang kewenangan dari Komnas HAM.
Sesuai dengan undang-undang yang mengatur tentang kewenangan itu.
Jadi marilah kita hormati proses hukum yang berjalan.
Dan saya yakin nanti pihak Polri pun akan merilis ketika ada perkembangan penyidikan.
Masuk mungkin ada tambahan saksi atau tambahan bukti yang lain.
Nah, ada satu catatan bahwa proses penyidikan ini kan sesungguhnya tertutup, rahasia.
Sehingga tidak mungkin semua fakta itu digelar.
Contoh, bagaimana scientific crime investigation yang nyangkut misalkan jejak digital.
Kemudian bagaimana komunikasi mereka, apa isi HP-nya, segala macam itu kan.
Untuk kepentingan nanti pengembangan dari penyidikan ini.
Nah, itu kemungkinan tidak dibuka untuk publik.
Paling Komnas HAM saja gitu.
Termasuk kemudian jaminan.
Publik sekarang meminta jaminan bahwa betul jika ditemukan kesalahan.
Kemudian Polri juga akan melakukan evaluasi internal.
Pak Beni, tadi Anda di awal juga sudah mengatakan evaluasi, evaluasi, mengawasi betul soal itu, Kompolnas.
Iya, itu kami lakukan.
Jadi contohnya saja kami begitu ada peristiwa di Batam.
Komnas HAM juga turun, Pak Anam turun ke sana.
Sama-sama kita turun.
Tapi apa namanya kerjanya sendiri-sendiri.
Ya, akhirnya kita menemukan bahwa banyak hal ternyata fakta itu tidak benar.
Nah, itu kita sampaikan ke publik.
Bahwa antara opini yang dibentuk oleh pihak tertentu berhasil meyakinkan masyarakat.
Ya kita langsung patahkan.
Contoh, penyebab kematian karena dipukuli polisi, ternyata hasil visum penyebab kematian.
Karena asma akut.
Jadi beda sekali gitu.
Nah, inilah yang nanti kiranya hal hal yang berkembang di publik ini bisa diluruskan dengan fakta.
Mas Beka, ya, terkait dengan posisi Komnas HAM dan juga terkait dengan distrust yang muncul di masyarakat sekarang.
Saya kira kita itu sedang ada di era.
Post truth gitu ya.
Orang hanya ingin mendengar, ingin membaca apa yang ingin dia dengar dan ingin dia baca.
Kalau ada versi lain dari itu kemudian dianggap kebohongan.
Dianggap kemudian itu bukan fakta.
Nah, salah satu caranya kemudian Komnas HAM tentu saja sebagai lembaga negara independen bekerja seobjektif mungkin.
Berdasarkan data dan fakta.
Plus juga instrumen hak asasi manusia.
Dan juga kalau karena ini adalah obyeknya adalah kepolisian, tentu saja disertai dengan analisa beberapa kebijakan internal.
Misalnya soal Perkapolri nomor 1 2009, Perkapolri nomor 8 tahun 2009.
Sehingga jelas semuanya.
Yang kedua adalah soal transparansi dan akuntabilitas.
Artinya kami bekerja tidak hanya di internal kami saja.
Ketika kami membutuhkan keahlian yang memang kami tidak punya.
Kami akan meminta bantuan dari para ahli atau tokoh masyarakat.
Yang memiliki keahlian spesifik yang kita butuhkan.
Itu yang kedua.
Yang ketiga adalah soal partisipasi.
Saya sepakat dengan Pak Benny tadi bahwa partisipasi masyarakat dalam membuat terang peristiwa ini sangat dibutuhkan.
Kemudian sederhana saja contoh.
Awal.
Awal ada informasi baku tembak.
Ada yang kemudian tembakan.
Membedakan antara baku tembak dan tembakan ini juga tidak mudah membuktikannya.
Apakah kemudian datang dari kedua belah pihak atau hanya satu pihak?
Ini kan juga butuh penyelidikan yang serius karena.
Dan itu juga membutuhkan saksian dari masyarakat yang melihat langsung misalnya.
Itu yang kami inginkan dari proses kerja.
Tetapi lagi-lagi saya kira soal transparansi, akuntabilitas, dan evaluasi internal atau sanksi.
Kalau memang nanti pada akhirnya memang ada yang menyalahi prosedur.
Ya, itu yang kemudian harus kita tindak lanjuti.
Tapi yang terpenting yang terakhir ingin saya sampaikan adalah soal jaminan bahwa peristiwa ini tidak terulang lagi.
Supaya memutus.
Mata rantai kekerasan yang ada.
Meskipun tentu saja polisi punya diskresi untuk melakukan kekerasan menggunakan senjata api.
Tapi harapannya ke depannya siapa pun, bukan hanya kepolisian, masyarakat juga ikut serta memelihara perdamaian dengan taat pada proses hukum.
Terus kemudian kalau memang tidak ada yang tidak setuju ya kemudian lewat proses hukum yang berlaku.
Saya kira itu, Mbak.
Kapan kira-kira Komnas HAM kemudian akan bisa menyampaikan hasil temuannya kepada publik?
Kami berharap sih dalam sebulan ini selesai ya.
Tapi kalau bisa lebih cepat lebih baik.
Saya kira ini sudah akhir tahun.
Harapannya kemudian di akhir tahun ini paling tidak sudah ada hasil yang jelas.
Dan memberi rasa keadilan kepada korban, keluarga korban, maupun juga kepada masyarakat yang lebih luas.
Baik, baik. Mas Beka dari Komnas HAM, Komisioner Komnas HAM.
Dan ada juga Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas.
Bapak-bapak, terima kasih banyak.
Kita tunggu hasilnya dan disampaikan secara transparan dan terbuka kepada publik.
Agar keluarga terutama bisa segera mendapatkan jawaban soal ini.
Pak Beni, Mas Beka, terima kasih banyak. Selamat malam.